Hanya diisi dengan puasa dan sholat tarawih, banyak sekali kegiatan yang menarik sesungguhnya.
Salah satunya ada program menarik untuk konsumen di 5 stasiun pengisian bahan bakar umum di kota Jakarta.
Ya, ini Pertamina memberikan hadiah 2 liter bahan bakar jenis Pertalite bagi warga yang dapat mengaji satu juz.
Meski niat mengajinya untuk ibadah semata, adanya promo mengaji dari Pertamina cukup menarik perhatian tiga pemuda.
Yang hari ini mengaji di Musola SPBU MT Haryono.
Syarat ikut kegiatan ini hanya mengisi formulir pendaftaran, lalu mengaji satu juz di musola SPBU.
Tidak ada ketentuan khusus soal ayat yang akan dibaca.
Setelah selesai, konsumen mendapat kupon pengisian 2 liter Pertalite gratis yang bisa ditukarkan langsung.
Di Jakarta dan sekitarnya, promo ini hanya berlaku di 5 SPBU.
Yaitu di SPBU Koko Abdul Muiz, Kuningan, Kalimalang, Ahmad Yani.
Bekasi dan SPBU Koko MT Haryono.
Promo berlaku pukul 6 pagi sampai 6 sore.
Pertama, PROM ini bagus sekali ya diterapkan oleh Pertamina.
Khususnya bagi warga muslim yang sedang merayakan puasa di bulan ini.
Dan ini juga bagus juga untuk memotivasi warga muslim yang lainnya.
Yang mungkin keinginan untuk tadarusnya itu untuk menghatamkan dalam satu bulan ini belum ada.
Cuma ya jangan dijadikan suatu acuan gara-gara isi bensin baru mengaji gitu.
Ya, kalau saya sih tertariknya karena saya dapat info seperti dari teman.
Kebetulan emang di rumah itu saya tinggal melanjutkan juz yang sudah saya baca gitu.